Ya, kita ke informasi pertama. Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Pol Heru Novianto mengungkapkan pimpinan Ormas Front Pembela Islam atau FPI Rizieq Shihab akan menjalani swab test secara mandiri.
Sebelumnya, pada Sabtu malam, kepolisian bersama TNI menyambangi kediaman Rizik Syihab yang dikabarkan sakit diduga terinfeksi COVID-19.
Hal tersebut disampaikan Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Pol Heru Novianto di kawasan Petamburan, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Menurutnya, kedatangan pihak kepolisian bersama aparat TNI ke kediaman pimpinan Ormas Front Pembela Islam, Rizieq Shihab pada Sabtu lalu atau Sabtu malam lalu untuk mengecek kondisi kesehatan Rizieq Shihab.
Rizik Syihab yang dikabarkan sakit lantaran diduga terinfeksi COVID-19 diminta untuk menjalani swab test oleh pihak kepolisian.
Namun hal tersebut ditolak pihak FPI dan mengaku bahwa Rizik akan menjalani swab test secara mandiri.
Ya mereka yang akan melaksanakan sendiri. Kita kan bukan nggak bawa.
Jadi mereka alasannya kalaupun mau swab, mau pemeriksaan itu akan dilakukan sendiri, tidak mau dibantu gitu.
Ya, mereka kita himbau untuk melaksanakan.